Bener juga loh.
Dan kita harus saling bantu untuk itu.
Ya udah Lang.
Gue ngeri ketahuan.
Kalau kamu rajin minum obat, kamu akan cepat sembuh.
Ya. Ya udah, sekarang kamu tidur ya.
Aku nggak bisa begini terus.
Aku harus sembuh.
Aku harus normal kembali.
Aku nggak bisa melindungi Lia dalam kondisi seperti ini.
Aku harus sembuh.
Aku harus bisa.
Aku harus bisa.
Sini Mercy bantu berdiri.
Ayo Mercy bantu berdiri, Pak.
Pak, udah, Pak, udah.
Mercy bantu berdiri, Pak.
Bapak bisa berdiri.
Udah, Pak.
Maafin semua udah.
Mercy tahu papa tuh khawatirin Lia.
Tapi Mercy tuh nggak tega, Pak.
Jangan, Bu, Ibu.
Ya, Sophia sama Satpam, Bu.
Mama tenang dulu. Mama.
Jangan sampai stres nanti sakit.
Tapi Mama harus tenang.
Kalau Mama sampai stres, Mama sakit, Mama nggak bisa cari Aksan.
Kamu yang tenang.
Karena kamu yang udah bikin Aksan pergi. Ngerti kamu? Pergi kamu dari sini.
Kamu. Pergi!
Sampai jumpa.